Pasca pelantikan Gubernur dan Wakil Gubernur Anies Baswedan dan Sandiaga Uno, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah DKI Jakarta belum juga melaksanakan rapat paripurna.
Menanggapi hal tersebut, Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo mengatakan tidak ada alasan untuk tidak menggelar rapat paripurna setelah pergantian kepala daerah.
DPRD Ibu Kota memiliki waktu 14 hari setelah melantik Anies dan juga Sandi untuk menggelar rapat tersebut.
Cahyo mengaku dirinya telah mengingatkan Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi untuk tidak terus menunda.
Menurut surat edaran Dirjen Otonomi Daerah, paripurna istimewa wajib digelar setelah pelantikan gubernur dan wakil gubernur.
Aturan tentang rapat paripurna istimewa juga tertuang dalam peraturan pemerintah nomor 16 tahun 2010 tentang pedoman penyusunan peraturan DPRD tentang tata tertib.
Nggak bisa kalau saya sudah buat instruksi harus ada. Siapa pun gubernurnya dari partai mana, jangan dilihat.
Dia adalah sah terpilih, harus diberi kesempatan.
Menyampaikan skala prioritas program sisa waktu 2 bulan ini kalau tidak kan sayang.
Anggarannya masih menggunakan anggaran zamannya Pak Ahok, Pak Djarot.
Ini kan harus disesuaikan dengan apa yang menjadi program.
Sudah 5 hari bekerja sejak dilantik sebagai Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan belum juga menyampaikan pidato sambutannya di sidang paripurna DPRD DKI Jakarta.
Jadi atau tidaknya Anies berpidato di depan parlemen ternyata menyisakan.
Pro dan kontra di tubuh DPRD DKI Jakarta.
Kendati sudah bekerja, bahkan belusukan ke beberapa tempat.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengelak jika ditanya awak media terkait langkah-langkah untuk merealisasikan janji-janji kampanyenya.
Tidak hanya soal masa depan reklamasi, tapi juga soal penutupan Alexis, uang muka rumah 0 rupiah, sampai KJP Plus.
Dilansir dari detik.com, Anies mengatakan masih menunggu jadwal sidang paripurna DPRD DKI Jakarta terlebih dahulu.
Baru menentukan langkah-langkah yang akan disampaikan kepada publik.
Masalah lain timbul saat DPRD DKI Jakarta terbelah menanggapi perlu atau tidaknya digelar sidang paripurna untuk mendengarkan pidato sambutan Gubernur Anies Baswedan.
Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi menyatakan tidak ada aturan yang mewajibkan penyelenggaraan sidang paripurna tersebut.
Prasetyo menyatakan tata tertib DPRD nomor 1 tahun 2014 tidak mewajibkan hal itu.
Dalam wawancara dengan detik.com, kader PDI.
Perjuangan itu mengatakan tidak melihat ada hal yang mendesak sehingga sidang paripurna perlu diadakan.
Bahkan ketika Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat dilantik sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta pada
2014, DPRD DKI Jakarta tidak menggelar sidang paripurna istimewa.
Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Abraham Lunggana atau Haji Lulung menganggap ada muatan politik dalam sikap Ketua DPRD tersebut.
Menurut Lulung, Ketua DPRD telah mengabaikan surat edaran Kemendagri yang meminta gubernur yang telah dilantik agar menyampaikan pidato sambutan.
Pada sidang paripurna istimewa di wilayah masing-masing.
Dikutip dari detik.com, Lulung menuduh Prasetyo dan kelompoknya belum move on dari kekalahan Ahok pada pilkada lalu.
Kita berharap polemik ini tidak menandakan belum berakhirnya luka lama pertarungan Pilkada DKI Jakarta. Baik.